Tadi aku ke kamar oma, tapi kosong.
Oma belum pulang ya, Pa?
Pak polisi ajak Oma ke mana?
Mama boleh lihat tuh?
Boleh, Ma. Yuk, langsung kamar.
Kangen sama Keisha.
Ada boneka dari mana?
Makasih ya, Bu Sarah.
Saya mau coba tidurin gak apa-apa ya?
Keisha sama Oma ya?
Sama Bu Sarah dia langsung diem ya.
Sepertinya Keisha memang lebih tenang.
Bersama orang-orang yang sejak awal.
Mama dan Ricky.
Keisha baru diam saat bersama Elsa.
Bahkan tadi Ricky.
Saya nggak berhasil ditahan.

Jangan.
tapi kok rasanya
Ya, baik. Ada apa, Di?
Gini Bel, saya perlu banget ketemu sama kamu. Kita bisa ketemu?
Tadi bukannya ada bunyi telepon ya?
Saya udah jarang ada orang telepon ke rumah ini.
Siapa yang telepon ya?
Udah nggak ada nada sambung.
Permisi Pak, ada surat dari kepolisian untuk Bapak.
Eh, tadi ada bunyi telepon saya dengar. Siapa yang nelfon?
Saya juga kurang.
Tahu sih, Pak, tadi Mbak Jess yang
Saya minta maaf lah kemarin saya sempat gak percaya sama kamu.
Iya, nggak apa-apa, sama-sama.
Yaudah kalau gitu saya pamit ya, Pak.
Yaudah, hati-hati ya.
Satu poin sudah gue ambil.
Minum susu, gak nangis-nangis.
Makasih ya. Sama-sama, Bu. Pokoknya.
Ya, lain kali kalau.
Sesuatu yang dibutuhkan.
Langsung telepon saya aja. Bu Chandra nggak.
Mah, udah agak malam.
Nanti Bu Chandra, Nino sama Pak Chandra mau istirahat.
Ya udah saya temenin ke depan ya.
Noh, jagain ya.
ya udah saya temenin ke depan ya
Ya. Iya. Ah. Hati-hati. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sepertinya memang wajar.
Kalau Keisha pemilih.
Sepertinya dia lebih nyaman dengan orang yang sudah dia kenal lebih awal.
Tapi nggak bisa selamanya seperti itu.
Keisha juga harus nyaman dengan aku.
Karena aku papanya.
Saya ya pagi-pagi ke kantor polisi Praja 5.
9. Saya ada panggilan dari kepolisian.
Baik, makasih banyak ya, Pak, ya.
Akan saya tuntaskan segera proses hukum terhadap Mbak Rosa.
Dia harus mendapat hukuman yang setimpal dengan apa yang pernah dia perbuat terhadap anak saya dulu.
Tadi kata Leni, Papa panggil aku.
Tadi papa dengar ada suara telepon.
Kamu yang angkat ya.
Biasalah, Pak, orang salah sambung.
Oke, udah malam, Jess.
Mau istirahat dulu ya.
Rasanya setelah kejadian Jessica kabur dari rumah diam-diam.
Saya nggak bisa sepenuhnya percaya sama jawaban Jesse.

dia masih berada di rumah saya

Itu cuma ada.

dia masih berada di rumah saya

Tapi Oma nggak ditangkap kan, Pa?
Orang baik gak, Oma?
Ya kan? Oma nggak mungkin ditangkap sama pak polisi.
Cuman memang urusannya masih belum selesai.
Jadi oma masih bareng sama pak polisi dulu.
Pa, boleh nggak aku tidur sama papa sama mama?
Rena mau tidur sama papa mama.
Yuk, kita ke kamar ya.
Malam bubuk. Sebentar, Papa mau minum dulu ya.
Ada yang mau bobo bareng.
Jadi saya.
Mau bobo bareng?
Aduh, aduh, aduh.
Andin sudah kembali ke rumah ini.
Sebentar lagi mama juga akan kembali.
Rumah ini akan kembali seperti dulu lagi.
Gue akan lakukan segalanya untuk itu.